Inilah keseruan kaulinan budak baheula atau permainan anak tradisional.
Yang digelar oleh komunitas Icikibung di kawasan wisata Situ Gede,
Kota Tasikmalaya, Jawa Barat pada Kamis.
Puluhan siswa taman kanak-kanak dan sekolah dasar di kota Tasikmalaya.
Antusias mengikuti berbagai permainan yang biasa dimainkan anak-anak tempo dulu. Di pamatahan murangkalih.
Mulai permainan perorangan seperti Pecle Jinggiriput.
Hingga permainan beregu seperti orai-oraian, perepet jengkol, dan peperahuan.
Meski awalnya merasa asing, bocah-bocah ini akhirnya bisa menikmati keseruan permainan jadul itu.
Nah, ini tuh sangat mengedukasi ya.
Karena kan anak-anak zaman sekarang itu mereka lebih dekat ke mainan.
Gadget. Nah, kalau dengan adanya permainan ini mereka tuh lebih kebersamaan.
Kalau tidak anak-anak kita.
Yang kita ajarkan untuk warisan ini, warisan budaya ini siapa lagi?
Pergelaran Kaulinan Budak secara massal ini merupakan upaya membangun kebersamaan.
Kreativitas, seni, dan ketangkasan anak.
Olahan tradisional ini bisa terus bertahan dan terus bisa diperkenalkan untuk anak-anak kita.
Karena kaulinan tradisional ini mengandung nilai-nilai filosofis yang.
Selain memberikan pendidikan karakter,
Kaulinan budak ini diharapkan dapat mengurangi ketergantungan anak pada gawai.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya, Jawa Barat.